Kalian tidak perlu menyerang bergantian.
Aku bisa menghadapi kalian berdua. Uang lagi, Paman. Ah.
Jangan dibentak-bentak. Aku tidak bohong.
Kalau aku bilang tidak punya.
Paman harus percaya.
Aku tidak punya, Paman.
Hei bocah kecil.
Berani sekali kau nasihatin kami.
Paman, tidak boleh memaksa.
Tadinya aku pikir siap.
Hanyalah kumpulan mawar bodas.
Aku tidak perlu takut.
Kau masih saja bermulut besar.
Apa kau tidak ingat dengan kekalahanmu?
Kemarin kau boleh mengalahkan.
Tapi untuk sekarang.
Jangan harap kau bisa menang.
Kita serang dia.
Apa pun yang Raden perintah.
Hamba akan laksanakan.
Sebaiknya kita tidak.
Jangan bilang kalau kau mau melarangku untuk melawannya.
Aku harus menyusul mereka.
Dan mencegah pertarungan.
Berhenti kau, Narawangsa.
Mereka berdua dapat menyusulku.
Kau.
Kau tidak akan bisa kabur lagi, Narawangsa.
Tentu saja tidak.
Sebelum aku menghabisi kalian berdua.
kau tidak bisa menangku
Tidak perlu menyerang bergantian.
Aku bisa menghadapi kalian berdua.
Nimas.
Kau telah membunuh kakek guruku.
Kau telah mencuri kitab Raja Maya, kitab perguruan kami.
Lantas kita bicara baik-baik.
Begitu sadisnya apa yang dilakukan oleh Abikara.
Dan sekarang aku harus menyelesaikan semua ini.
Bagaimana aku dapat menjelaskan semuanya?
Ini pasti akan sangat sulit, tapi aku tidak punya pilihan lain.
Karena hanya dengan menyelesaikan masalah ini.
Aku bisa kembali ke Pajajaran.
Aku akan bicara baik-baik denganmu setelah kepalamu terpenggal.
Kita bersyukur kepada Allah atas bimbingan dan petunjuknya.
Kita telah sampai selamat di ibu kota.
Kerajaan Kandang Wesi.
Benar sekali, Syekh.
Saya juga berharap.
Semoga tidak ada yang menyulitkan kita dalam mengemban tugas dari Prabu Siliwangi.
Itulah harapan kita.
Semoga saja Ratu Parwati bisa bekerja sama dan mau menyerahkan Raden Abikara.
Sepertinya aku mendengar perkelahian di sebelah sana.
Aku juga mendengar.
Oh.
Istriku, Segera kita tangkap Walang Sungsang. Iya, Kang.
Benar, Kakang. Kita tidak boleh melewatkan kesempatan emas ini.
Ki Maung, coba perhatikan. Bukankah itu murid-murid perguruan Mawar Bodas?
Benar sekali, Syekh. Basta.
Mengapa mereka terlibat perkelahian dengan prajurit kerajaan Kondang?
Aku harus menolongnya.
Ajar orang-orang Pajajaran.
Mau apa mereka ke sini?
Berani-beraninya mereka ikut campur. Aku akan menghadang mereka.
Mau apa kau ke sini?
Jangan pernah berurusan dengan kandang wesi.
Atau kau akan berurusan denganku.
Aku tidak ikut campur dengan kandang besi. Cepat pergi dari sini.
Sampai jumpa.